Setelah meresmikan Bandara Kertajati pada Selasa, Presiden Joko Widodo mengunjungi Pasar Tanjung Sari di Kabupaten Sumedang, Jawa Barat.
Presiden meninjau dan memantau langsung harga dan ketersediaan sejumlah kebutuhan pokok di pasar tersebut.
Sementara itu di Pasar Cibubur, Jakarta Timur pada Selasa harga daging ayam terpantau masih tinggi.
Daging ayam boiler yang biasanya dijual Rp30.000 kini naik menjadi Rp55.000 per kilogram.
Kenaikan harga ini bahkan sudah terjadi sejak 2 bulan lalu.
Akibat kenaikan harga ini, pedagang makanan yang menggunakan bahan baku ayam potong pun harus kehilangan omset sekitar 30 hingga 40% dari biasanya.
Dengan harga naik ini itu mengurangi.
Pembelian atau gimana sih?
Ya kalau pembelian tetap aja.
Cuman penghasilannya yang berkurang.
Oh, keuntungannya berkurang.
Akibat tingginya harga ayam, 10 kios yang biasa berjualan ayam potong pada Selasa tutup.
Sepinya pembeli membuat mereka hanya menerima pesanan dari para pelanggan.
Sejumlah pedagang yang masih berjualan mengaku rugi karena tingginya modal yang dikeluarkan.
Setelah Idul Adha naiknya melambung.
Biasanya jual berapa?
Biasanya yang kayak gini juga bisa 45, 40, sekarang udah 50, 55.
Sampai 55.000. Apalagi pas kemarin Idul Adha bisa 65. 65.
Sempat 65 pas Idul Adha.
Dengan kenaikan harga ini untuk keuntungan seperti itu gimana sih?
Untuk keuntungan berurusan untuk keuntungan.
Yang ada nombok dia.
Pedagang dan pembeli berharap pemerintah turun tangan mengambil kebijakan yang dapat menstabilkan harga pangan.
Tim Liputan CNN Indonesia.